Charlotte adalah balita berdarah campuran Prancis dan Indonesia yang juga mendadak digandrungi banyak warganet. Charlotte mulai terkenal karena video-video nasihat ala orang dewasa yang ia buat bersama sang ibu viral di media sosial. What is that? Banyaknya pengikut di Instagram ternyata mendatangkan keuntungan. Orang tua Charlotte kini menerima endorsement berupa pakaian hingga mainan.
Sementara itu, anak-anak selebritas tampaknya dengan mudah meraih kepopuleran dengan nama besar sang orang tua.
Salah satunya Brekata Bramantio, putra bungsu pasangan Hanung Bramantyo dan Saskia Adiameka.
Sejak lahir pada 23 Maret 2018.
Bre sudah menarik perhatian.
Zaskia bahkan sudah membuatkan akun Instagram untuk Bre, meski masih dalam kandungan.
Tagar gara-gara Gempi langsung viral.
Usai video Gempi menyanyikan ulang lagu Location Unknown milik grup Duohon.
Kempi bahkan diundang Hon untuk bernyanyi.
Bersama di konsernya nanti di Jakarta.
Anak pasangan Gading Marten dan Gisella Anastasia ini sebetulnya sudah lama mencuri perhatian karena tingkah polosnya.
Prasidya Puspa, CNN Indonesia.
Aduh, gemes banget ya kalau lihat Gempi yang viral itu.
Nah, ini memang kalau kita berkaca.
Beda banget anak-anak zaman dulu sama anak-anak zaman now.
Sekarang kalau ngelihat kamera gitu ya, langsung deh mereka siap tampil dan juga pose karena tahu akan banyak orang yang melihatnya.
Tapi memang dengan adanya media sosial, ini kini banyak banget anak kecil yang jadi terkenal, istilahnya selebgram atau selebriti Instagram cilik.
Ini udah ada yang gak sabar nih pengen dadah-dadah ke kamera.
Tapi kita tanya dulu bagaimana sih orang tua para selebgram cilik ini menghindari dugaan eksploitasi anak yang selama ini kayaknya cenderung melekat gitu sama anak-anak yang menerima endorsement di social media.
Tuh udah ketawa-tawa di sini, udah denger dong ya.
langsung di setiap video
Cnn Indonesia. Ada Gisella Anastasia dan juga Gempita Nora Martin.
Hai, tadi dadah-dadah ke kamera.
Hai, apa kabar Gempi?
Apa kabar, Gempi?
Gempi baik, sehat ya Gem?
Sehat ya, Gem?
Game sekarang ngapain aja? Oh, ngantuk aja.
Sehat sih, iya, karena baru bangun bobo tadi ya. Iya.
Kamu bercanda ya?
Gempi sekarang ngapain aja sekolah?
Setiap hari ya, Gem.
Udah sih, sama di sekolah dia lagi ikut ekstrakurikuler.
Gaya banget ekstrakurikulernya. Apa tuh? Kasih tahu, Gem.
Apa ekstrakurikulernya?
Mau jadi ilmuwan ya nanti besarnya?
Katanya mau jadi scientist, jadi dia jadi ikutan ekstrakurikuler scientist cilik.
Baletnya gimana, Gem?
Dia pas ikut Saintis Cilik, tapi begitu masuk ke ruangannya disambut sama dua tengkorak skeleton gede gitu, langsung mundur teratur.
Nggak boleh, nanti Mama jelasin what is poison. Kalau
Kalau baletnya gimana, Gem?
Not poison, Yes. Lain ya?
Tapi Gisel, kita tadi bahas soal kecil-kecil laris manis.
Karena anaknya selebritas jadi melekat kayaknya gitu ya, endorsement.
Kemudian mungkin ada dugaan eksploitasi anak dari orang-orang yang ngelihatnya kayak gitu.
Kalau Gisel sendiri nanggepinnya gimana sih?
Padahal maksudnya kalau dari Gisel, kita tuh tahu banget gimana kapasitas anak kita.
Segimana dia kira-kira willing buat melakukan hal-hal yang buat kita emang mungkin itu kerjasama sama beberapa produk atau segala macam.
Tapi kita pasti tahu kok gimana caranya buat dia bisa melakukan itu tanpa merasa terpaksa.
Kita pasti gimana caranya biar dia bisa enjoy, diselimur-selimurin emang itu sambil main atau apa pun.
Kalau misalnya photoshoot atau syuting juga nggak yang jam kerjanya tuh bukan yang kalau kita kerjakan.
Ada aturannya gitu ya.
Kita yang produknya Bilang kayak. Ngikutin anak kecil.
Ya kita ke kliennya bilang anaknya harus begini, begini, begini.
Kemungkinan akan begini begini.
Cuman emang beruntungnya Gempi itu kayak ajaib aja gitu, bisa kalau kita syuting apa-apa.
4 sore udah selesai.
Cepet banget.
Emang dia tuh benar-benar bisa aja gitu.
Jadi kalau emang mau dibilang eksploitasi mungkin enggak ya, karena kita sendiri Memberi pengertian gitu. Tidak memaksa.
Dan membuat dia enjoy se-enjoy enjoynya dengan apa yang dia lakukan.
Itu kayaknya pintar-pintarnya di kita ya gimana ngolahnya gitu.
Plus aku juga nggak bermaksud untuk sebenarnya dari awal Gempi gini harus jadi kerja beginian.
Apa segala macam juga enggak.
Cuman mau nggak mau akhirnya menerima pekerjaan dengan diseleksi ketat.
Karena saking banyaknya permintaan atau yang untuk melibatkan Gempi gitu.
Kayaknya sih enjoy banget ya. Masa Begitu?
Sambil ngeliat kamera kayak gitu.
Lagu apa tuh, Gem?
Gempi, baletnya gimana sih baletnya, Gem?
Sambil di sini dong, Gem.
Yuk, sama Onti.
Ajarin nanti baletnya.
Adanya duduk.
Oh, ada yang duduk juga.
Nanti harus berdiri, enakan berdiri atau duduk?
Kim, kalau kamera di belakangin mah nggak bagus gambarnya.
Gimana Gem, baletnya Gem?
Baletnya gimana, Ge?
Tapi Gempi ini sejak kapan menerima endorsement?
Atau sejak dari
sejak kecil pak gem
Kecil, pas baby.
Mamanya kan emang udah jadi ini ya, udah nerima endorse-endorsean.
Terus misalnya barangnya gendongan bayi, ya udah terus dia ikut jadi propertinya.
As long itu berguna untuk Gempi.
Iya, maksudnya pasti itu untuk anak-anak juga produknya.
Tapi banyak sekali juga loh yang misalnya baju dewasa.
Tapi harus ada gempinya karena mungkin kalau ada gempinya yang lihat lebih banyak atau.
Engagementnya lebih tinggi kayaknya.
Tolakin, tolakin sampai mereka paksa, paksa, paksa, ini kita persulit.
Dengan kalau ada game.
Harus gini gini gini, tapi ada aja yang mau gitu.
Jadi kan kita bingung ya.
Cuman ya akhirnya ya aku sama Gempi mah selalu kayak udah terbiasa.
Terus dia juga nggak kepaksa sih kayak.
Mim, sebentar dong, boleh tolong ini nggak?
dia dengan senang hati
Tapi dia mengerti ya?
Oh iya, ini aja nggak diminta pose-pose.
Iya. Ngapain game?
Gempi emang suka difoto ya, Gem?
Emang suka di foto?
Suka di foto ya, Gam?
Minta foto, ada yang minta foto di bandara.
Terus dia gini.
Gimana gimana? Coba Tunjukin ke kamera. Gini ya? Gini.
Terus begitu jalan ada yang minta lagi kan?
Terus dia gini, gini lagi kan.
Terus dia bilang sendiri, "Eh, yang ini udah deh yang tadi."
Terus dia ganti.
Coba ditunjukin ke sini.
Tunjukin ke kamera yang nyala lampunya.
Jangan kamu.
Dua, tiga.
Itu tadi udah gimana gaya lain?
Anak ini susah di stopnya ya, sulit di stopnya ya.
Nah, dengan ini Gempi tuh aktif banget loh.
Gimana menciptakan suasana biar moodnya kejaga, Biar mau foto, biar mau ikut mamanya untuk kegiatan konten-konten Kreator. Terjaga. Kayak gitu.
Apa ya? Kita selalu punya cara aja sih buat merayu dia ya.
Dan dia tuh anaknya juga sangat pengertian, sangat.
Bisa dikasih tahu, diberi arahan.
Dan dia benar-benar mikir kayak kita komunikasi dua arah gitu.
Joget apa nggak ada musiknya?
Musiknya udah di kepala dia kayaknya. Musiknya di
Dibesarin kali ya.
Jadi kalau kita mau syuting atau apa, kita cuma kasih tahu gini gini gini, dia langsung oh gitu ya, oke.
Tapi ngasih sesuatu nggak sih ke Gempi untuk feedback?
Karena dia
Pasti, pasti ada.
Dia agak tricky juga sih.
Supaya dia juga nggak jadi anak yang manja.
Maksudnya dipikir jadi bisa ngedapetin apa-apa gampang.
Sometimes bisa kayak apa yang dia lagi suka gitu.
Tapi tetap dengan arahan kita sih.
Bukan jadi semau maunya dia apa dapat apa dapat, enggak juga.
Susah-susah gampang lah ya.
Apalagi dengan sekarang.
Sesimpel rewardnya ternyata pelukin, mama pelukin gitu.
Banget.
Jadinya kayak dia, ya tapi dia.
Pelukin atau screen time, nonton kartun kayak gitu.
Harus tricky memang jadi orang tua zaman sekarang yang.
Era digital nampaknya jadi konsumsi besar anak-anak.
Jadi harus milah-milih, harus pinter-pinter.
Nanti kita bakal bahas itu soal bagaimana sih mendidik anak di era digital ini.
Kita akan kembali lagi sesaat lagi, tetaplah di CNN Indonesia Connected.
Oke, masih bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Masih ada dua narasumber saya, yang satu.
Luar biasa, aktif banget nih ya.
Sampai dari tadi joget-joget, nari-nari nggak apa-apa.
Namanya juga anak-anak ya.
Satu lagi ada sang ibu, ada Gisela Anastasia di sini.
Kita masih ngobrol soal tadi kita udah bahas soal ini ya.
Kecil-kecil laris manis.
Endorsementnya banyak gitu ya. Udah.
Udah bisa biayain sekolah sendiri bahkan jangan-jangan.
Nah, kalau sekarang kita bahasnya soal mendidik anak di era digital nih.
Oke, mau apa tuh, Gem?
Nanti omnya bingung loh.
Omnya bingung game.
Kita duduk di sini boleh nggak, Gem?
Gempi mau nyanyi nggak?
Gem, kamu mau nyanyi Location Unknown gak, Gem?
Oke, ini Gempi aktif banget.
Gimana kemudian ngatur sekolahnya, ngatur mainnya harus ya.
Ngatur mainnya, ngatur ketemu sama keluarganya tuh gimana?
Bisa-bisa aja sih ya.
Cuman emang udah amazed sama anak zaman sekarang, kayak jadwalnya sama padatnya sama mamanya ya.
Pagi sekolah, pulang habis les, kadang.
Kadang kayak gini mesti ke studio.
Terus kadang-kadang ada aja.
Oh, layanan terbaru dari Gempi.
Dia paling seneng open house, bukain rumah, undang teman-temannya tanpa sepengetahuan.
Unti mau nanya dong.
Onti mau nanya, temennya siapa aja namanya? Tiba-tiba temennya diundang-undangin ke rumah.
Yang kemarin ke rumah.
Sering ke rumah mereka?
sering ke rumah mereka ya
Itu teman-teman satu sekolah?
Satu sekolah.
Dan dia tuh di sekolah jadi ini gerakan pecinta damai. Katrina.
Yang nangis sedih. Itu kembang.
Kalau ada yang nangis dia yang hiburin.
Kalau ada yang sedih dia yang hiburin.
Ntar kalau nggak dianggap dia lari dulu satu putaran main, balik lagi, dihibur lagi gitu.
Dia manis sekali.
Anak manis duduk manis juga, Ayo. Gempi, Gempi.
Gempi sering nonton kartun nggak di YouTube?
Mama mau jatuh.
Oh, sering sekali, Tante.
Tapi sekarang lagi dibatasi sama mama.
Nah, kenapa tuh?
Apa memang sekarang sudah apa namanya orang
Sekarang Kemarin pas cek di sekolah mata ada sedikit minusnya, Tante.
Terus pas lagi main-main ke optik nggak sengaja, dia juga random pengen cek.
Karena dia tahu itu alat cek mata dan dia ingat dia minus.
Dengan bangganya dia nggak tahu minus tuh nyebelin banget.
Dia bilang mau tes lagi.
Terus habis gitu dicek, tapi alatnya bukan alat anak-anak proper ya.
Benar, ada minusnya, Tante.
Mama lebih galak sekarang untuk nonton.
Biasanya screen time, antara screen time sama engagement sama orang asli.
Oh, tetap. Per berapa persen sih perbandingannya?
sayang mama udah berdua
Itu di belakang?
Oh, ada Gempi.
Ada Gempi sama Mama Isa.
Heeh. Jadi tetep lah.
Paling dia tuh cuma boleh nonton di saat sambil makan.
Nggak banyak ya?
Jadi harus ada waktu, pembagian waktu.
Tetap kita mah mainannya manual aja di rumah, main-mainan.
Selipin sambil belajar baca, sambil belajar ngitung gitu.
Dah, duduk manis di ini dulu, dipakein seat belt yang nggak kelihatan.
Terus gimana akhirnya?
Kamu kan suka main pretend.
sekarang aku juga main pretend
Kita main game nanti ya.
Kalau sering main handphone dibilang sama mama apa?
Kasih pengertiannya gimana?
Ingat nggak nanti kalau main handphone apa gadget terus, nonton terus sambil tiduran matanya jadi?
Matanya nanti jadi.
Bisa lihat terus gini-gini ya, Gem.
Jadi gimana matanya, Gem?
Nggak mau kan ya, Gempi?
Jadi kalau sama dia harus kayak aku nanti googling apa browsing gambar misalnya gimana efeknya kalau misalnya.
Cuman kan suka kurang jelas kalau mengenai mata ya.
Kadang kalau misalnya makan manis nggak usah sikat gigi, kan jelas aku tinggal cariin gambar orang yang giginya hilang semua gitu.
Dia kan, ih nggak mau.
Kalau yang mata ini aku ada ya tunjukin video-video anak-anak yang matanya pakai kacamata tebel-tebel terus gini-gini.
Jadi kasih pengertiannya juga dengan gambar, ikutan googling.
Karena dia kan nggak paham kan.
Jadi dikasih visualisasi kira-kira gimana, jadi dia tahu itu dia nggak mau.
Oke, well, kita masih bakal balik lagi, gemes banget ya.
Kita masih bakal balik lagi sama Gisel dan juga Gempi di sini.
Tetap di CNN Indonesia Connected, jangan ke mana-mana.
Game ngomong jangan ke mana-mana.
Jangan ke mana-mana.
Satu, dua, tiga.
Jangan ke mana-mana tuh yang nyala tuh.
Masih di CNN Indonesia Connected, masih ada Gisel dan juga Gempi di sini.
Dari tadi kombrek ya, Gempi isinya nyanyi terus.
Saya jadi nggak tahan pengen main bareng Gempi sekarang.
Karena kita bakal ada tebak-tebakan lagu.
Gempiang suka banget nyanyi.
Kita buka lagu yang pertama ya.
Coba kita lihat di belakang.
Lagu yang pertama boleh diputar, Tante-Tante.
itu yang ada lagunya gem
3000. Boleh nyanyi.
Kecil banget suaranya.
Satu tos buat Gempi.
Kita next ke lagu selanjutnya.
Diambil lagi dong.
Mami apa Gempi nih yang jawab?
Siapa yang jawab?
Oke, Gempi yang jawab.
tante tantenya boleh ikutan tepuk tangan loh
Banget karena ada Gempi.
Tepuk tangan dong, Gem.
Satu, dua, tiga.
Iya, ke distract ya.
Duh, pakai gaya.
Kita ganti ya lagunya ya sekarang ya. Kita tinggalin World. Ayo, Mama, Mama tit, Gempi tot ya. Kita lihat. Oke. Aku.
Gempi, apa nih? Coba lihat di belakang.
Penuh dengan bunga, ada yang putih. Ayo, tahu nggak lagu apa? Tahu padahal. Cuman dia gitu. Setiap hari.
Ku siram semua mawar melati semuanya. Gini gitu, Tante.
Jadi ingatannya itu kayak ke apa sih, kayak ke refresh setiap berapa bulan sekali kalau kita nggak ulang. Nggak ngulang-ngulang itu lupa. Sometimes dia lupa, tapi dia tahu Misalnya dia ini lagi, oh iya ini benar gitu. itu ya.
Ini lagunya judulnya apa sih, Om Tante? Lihat Kebunku. Oke, sekarang kita ganti lagu ya. Next.
Kita buka lagu yang selanjutnya. Gimana tangannya, Gem? Aku apa nih? Kamu apa nih? Oke.
Oke, gemes banget sih. Tapi memang anak ini tuh kalau setiap dikasih handphone, dikasih kamera pasti langsung tampil ya.
Gak juga, sometimes dia lagi nggak mood atau baru bangun tidur masih belum on. Kadang nggak mau juga.
Ya normal sih kayak anak-anak lain, cuman lebih bisa digosok terus jadi nyala gitu.
Kayak bakatnya turunan dari mamanya ya.
Dari mamanya, papanya juga sama dua-duanya.
Yang tukang tampil depan kamera ya.
Nyanyi-nyanyi gini, ngebanyol mamanya juga gitu.
Gem, Gem, Tante katanya mau bukain lagi lagu Location Unknown, tapi Gempi harus nyanyi sekali lagi di depan kamera. Ya, game. Au, au, au, kejepit, kejepit.
Boleh sambil berdiri yuk.